Setelah KPU menetapkan pasangan calon petahana Joko Widodo dan Maruf Amin sebagai presiden dan wakil presiden terpilih.
Desakan baru pun bermunculan.
Kedua kubu, baik 01 maupun 02, didorong sejumlah pihak agar segera melakukan rekonsiliasi.
Pemilihan Presiden 2019-2024 selesai sudah.
Setelah pasangan 01 Joko Widodo dan Ma'ruf Amin ditetapkan sebagai presiden dan wakil presiden terpilih oleh KPU.
Pada Minggu sore 30 Juni 2019.
Dalam penetapan tersebut, kubu Kertanegara Prabowo Sandi tidak tampak hadir.
Seperti yang sudah dinyatakan Sandiaga Uno pada hari sebelumnya.
Seperti dejavu, 5 tahun lalu hal ini juga terjadi ketika Prabowo bersama wakilnya kala itu Hatta Rajasa
Juga tak hadir saat KPU menetapkan Jokowi JK sebagai pemimpin terpilih.
Pada pasangan calon nomor urut 01. Dilihat dari akun media sosialnya di Instagram,
Mantan Wakil Gubernur DKI Jakarta itu diketahui sedang pelesiran ke Pulau Pari, Kabupaten Kepulauan Seribu.
Kemudian pada Minggu sore, Sandi terpantau berkunjung ke rumah Prabowo di Jalan Kertanegara, Jakarta Selatan.
Sebelumnya sehari menjelang penetapan KPU, calon wakil presiden 02 Sandiaga Uno telah menyebut.
Ia dan Prabowo Subianto tidak akan menghadiri undangan penetapan KPU.
Menurut Sandi, keputusan itu diambil untuk menghindari penumpukan pendukung kedua pasangan calon.
Namun dengan selesainya Pilpres 2019, dorongan segera dilakukan rekonsiliasi kedua kubu pun menguat.
Demi meredakan situasi nasional yang sempat menegang.
Dan tentunya kita juga berharap dengan adanya penetapan ini.
Maka proses kebersamaan kita semua dapat kita jalin kembali.
Atau istilahnya yang populer kan proses rekonsiliasi ya dapat berjalan dengan baik.
Dan mudah-mudahan kita harapkan kedua tokoh ya, Pak Prabowo dan Pak Jokowi bisa segera bertemu ya.
Dalam sesi konferensi pers dan tanya jawab dengan wartawan di gedung KPU,
Presiden dan Wakil Presiden terpilih Jokowi Ma'ruf menyampaikan harapan.
Prabowo Sandi bisa menghadiri pelantikan nanti.
Kapan ketemu Pak Prabowo?
Tanyakan Pak Prabowo, kapan ketemu Pak Jokowi?
Tapi saya dan Pak Kiai Ma'ruf Amin akan sangat berbahagia apabila Pak Prabowo dan Pak Sandiaga Uno.
Datang dalam pelantikan yang akan datang.
Namun hal berbeda dilakukan salah satu partai koalisi Kertanegara, Partai Amanat Nasional.
Lewat sekjennya Edi Suparno, PAN menyatakan keberatan dengan terminologi rekonsiliasi.
Meski menyetujui adanya upaya menurunkan tensi politik di antara kedua kubu.
Hanya perlu ada silaturahmi kembali, ya. Saya kira itu baik.
Dan selama ini pun kami dengan partai-partai lain yang mengusung Pak Jokowi, Pak Kiai Haji Ma'ruf,
Itu juga tidak pernah ada komunikasi yang terputus.
Jadi saya kira silaturahmi ini akan menjadi lebih cair setelah penetapan ini.
Sementara itu, PDI Perjuangan sebagai partai pendukung Jokowi Ma'ruf Amin menegaskan.
Rekonsiliasi dengan kubu Prabowo Sandi akan dilakukan, tetapi bukan dalam bentuk bagi-bagi kursi jabatan.
Rekonsiliasi bukan berarti berbicara tentang bagi-bagi kursi kabinet.
Rekonsiliasi adalah proses dialog yang memang seharusnya dilakukan oleh seorang pemimpin.
Kita melihat sistem kita presidensial.
Syarat-syarat adanya pemerintahan yang efektif.
Tetapi kerjasama bisa dilakukan di DPR, bisa dilakukan di MPR, sehingga perlu duduk bersama dan merancang hal yang terbaik bagi bangsa dan negara.

2019-2024 sudah selesai.
Telah menetapkan Joko Widodo dan Ma'ruf Amin sebagai pemimpin terpilih.
Serta akan dilantik sebagai presiden dan wakil presiden pada 20 Oktober mendatang.
Dengan selesainya Pilpres ini, rakyat Indonesia diharapkan dapat kembali damai dan bersatu dalam perbedaan.
Serta menjunjung tinggi slogan Bhinneka Tunggal Ika yang menjadi perekat dalam kemajemukan bangsa yang telah terawat selama 74 tahun Indonesia merdeka.
Tim Liputan, CNN Indonesia.